Pernah ngalamin bingung seperti dia?
Nah, ada seorang desainer muda Indonesia yang telah merintis usaha dunia mode selama 3 tahun.
Dan telah meraup omset hingga ratusan juta rupiah per bulan.

Meraup omset ratusan juta rupiah per bulan.
Karya pria yang terhitung belia, kelahiran Demak, Jawa Tengah 29 tahun lalu ini.
Juga bisa disejajarkan dengan desainer busana Indonesia populer lainnya.
Berpijak dari kejenuhannya akan gaun pengantin bertema modern.
Surya Abduh mulai mencari inspirasi bagaimana membuat pakaian pernikahan khas Indonesia yang tampil beda.
Momen pernikahan juga menjadi alasannya.
Karena setiap wanita ingin tampil anggun dalam hari istimewa tersebut.
Saat ini selain Surya Abduh, Surya Abduh itu dibagi ke beberapa ya.
Ada beberapa di antaranya Deluxe Collection ini.
Seperti koleksi Tenggelam Dalam Rindu.
Kemudian ada koleksi apa namanya?
Yang klien datang membawa reference.
Kemudian mereka konsultasi, baru saya buatin gambar.
Dan ada juga.
Peranakan by Surya Abduh.
Peranakan by Surya Aku. Bisa dijelaskan?
Peranakan by Surya Agus sebenarnya hampir mirip dengan koleksi-koleksi kebaya peranakan pada umumnya.
Atau kebaya encim istilahnya.
Oke. Itu bahasa umumnya encim.
Bahasa umumnya encim, cuma saya buat lebih modern.
Saya tunjukkan untuk apa namanya, perempuan-perempuan muda usia 16 tahun sampai 30 tahun.
Dan ke depannya sih kita juga akan ada satu brand lagi.
Oke, rencananya akan bikin apa lagi nih, Mas?
Rencananya kita akan buat.
Visinya di dalam Canting Sangkek Surya Abduh itu.
Kita ingin mengingatkan anak-anak generasi muda.
Akan sadar betul untuk menggunakan busana sehari-hari.
Dengan sentuhan budaya Indonesia.
Ini adalah salah satu koleksi saya.
Yang saya beri judul Tenggelam Dalam Rindu.
Koleksi ini tuh.
Berawal dari kerinduan saya dalam berkarya.
Kerinduan terhadap bangsa.
Kerinduan terhadap kebudayaan.
Semua saya campurkan ke dalam satu karya ini.
Saya mulai risetnya kurang lebih sekitar 1,5 tahun.
Tenggelam Dalam Rindu 1,5 tahun. Iya.
1,5 tahun.
Apa yang bikin lama itu?
Yang membuat lama.
Adalah di mana saya harus menentukan.
Mulai nggak cuma dari tekniknya ya.
Tapi lebih kita berbicara masalah sejarah.
Kita berbicara masalah apa namanya.
Tata cara dalam berkebaya itu bagaimana.
Bisnis mode Surya Abduh dirintis mulai tahun 2014.
Mulanya ia tidak pernah membayangkan sama sekali.
Akan kesuksesan yang diraihnya hingga detik ini.
Ia menyukai desain sekaligus berbisnis.
Bahkan saat libur,
Ia gemar berjualan kue-kue dan es di depan rumahnya.
Ia mendirikan sanggar pengantin bersama teman-temannya.
Dan ia mendapat jatah sebagai perias.
Pada waktu kuliah juga.
Saya selalu memanfaatkan peluang.
Di mana di situ saya bisa mendapatkan uang.
Ya di situ saya coba.
Salah satu contoh.
Awal-awal dari sepatu saya itu kan berawal dari kakak kelas saya.
Yang kebingungan mencari pengrajin sepatu.
Di situ saya manfaatin peluang.
Saya tahu ada tempat bikin sepatu yang bagus.
Ya udah saya coba mencari keuntungan di situ.
Kegemaran desain pun sudah muncul sejak SMP.
Saat baru kelas 2 SMP,
Ia mendesain baju Lebaran untuk adik perempuannya.
Ia belanja sendiri kain ke Pasar Johar, Semarang.
Yang berjarak sekitar 1 jam dari Demak.
Satu.
Tahun awal dia menjalankan bisnis sepatu.
Itu alhamdulillah penjualan bagus.
Kemudian tahun kedua.
Penjualan kurang bagus.
Bahkan sampai gulung tikar.
Ada modal dari saya yang belum sempat dikembalikan.
Nanti saya carikan modal lagi.
Kamu mau fokus di apa?
Saya pengen rias pengantin.
Sama menyewakan baju.
Ambil salah satu saja yang kamu paling suka.
Oh ya, kalau gitu saya desain baju pengantin.
Impian menjadi desainer ini membuatnya kuliah mode.
Di Institut Kesenian Jakarta.
Namun bisnis orang tuanya di Demak kemudian jatuh.
Surya sempat merasa kalah dengan keadaan.
Saat itu kondisi memaksanya untuk terus berjuang.
Ternyata menjadi seorang desainer itu nggak segampang yang saya pikirkan.
Pada saat saya memutuskan untuk sekolah mode.
Tahun berapa itu, Mas?
Saya sekolah mode tahun 2008.
Kemudian saya mengawali untuk bisnis di bidang apa namanya, busana ini.
Menjelang penghujung tahun 2014.
Di pertengahan jalan, kurang lebih belum ada satu tahun.
Saya tertimpa masalah. Masalah.
Masalah keluarga ya.
Keluarga saya semuanya serentak jatuh.
Saya nggak punya tempat tinggal.
Kemudian Ina, Lisa Brina Pasla itu minta izin ke mama.
Untuk saya tinggal bareng dan mama dengan terbuka.
Membuka rumah ini 24 jam untuk saya.
Saya ditampung, saya dianggap selayaknya anak.
Ruangan ini awalnya setelah lama udah nggak dipakai untuk warnet.
Kemudian mama meminta saya untuk.
Di depan ada ruangan kosong.
Kamu pakai deh untuk kamu bisa berkarya.
Daripada kamu keluar-keluar apa namanya untuk janjian sama klien.
Salah satu orang tua teman kuliah kemudian menampungnya.
Ia bahkan kemudian diberi tempat untuk berbisnis mode.
Karena melihat bakatnya.
Menyemangati dia ya.
Menyemangati dia bahwa sesuatu yang kita upayakan itu pasti akan.
Ada hasilnya, indah pada akhirnya gitu.
Yang penting semangat.
Semangat untuk terus terus berkarya, terus mencari peluang gitu.
Demi mencari penghidupan yang lebih layak,
Surya hanya mengenal kata kerja keras.
Berkarya semaksimal mungkin menjadi pekerja seni yang tangguh.
Tapi kehidupan berubah drastis tahun kemudian.
Saat ia diminta membuat kebaya untuk akad.
Karena wedding organizer-nya kelupaan.
Surya pun memberanikan diri untuk membuat baju pengantin.
Dengan dibantu tempat oleh orang tua angkat,
Praktis, Surya sebenarnya tidak banyak membutuhkan modal dalam bisnis mode ini.
Modalnya hanya berbekal ketekunan.
Serta keahlian pendidikan mode yang diterima.
Saat ia duduk di bangku kuliah Institut Kesenian Jakarta.
Dari modal berapa sih kalau dihitung-hitung?
Awalnya sampai berani banyak klien itu?
Dari jatuh sampai apa namanya, dari sepatu jatuh itu.
Saya malah nggak, saya tidak menggunakan modal sama sekali.
Enggak sama sekali.
Kasarannya itu modal dengkul.
Jadi setiap saya ketemu dengan klien,
Baru setelah busana itu jadi.
Saya bisa mendapatkan keuntungannya.
Tapi ya memang kembali lagi.
Bagaimana kita berkomunikasi ya.
Untuk bisa menjual produk kita.
Pada waktu itu sih belum ada manajemen.
Belum ada office.
Saya sendirian seorang diri.
Setelah saya bisa meyakinkan klien saya,
Di situ apa namanya? Yang kedua adalah skill.
Saya harus bisa apa namanya, mewujudkan.
Setelah saya berjualan lewat mulut saya ya.
Kedua kan saya harus tunjukkan dengan karya saya.
Nah, dari situlah karya saya mulai disukain oleh beberapa orang.
Meski terbilang nekat,
Surya harus tetap memutar otak.
Dengan bekal ketekunan serta keahlian pendidikan mode.
Yang diterima saat ia duduk di bangku kuliah.
Institut Kesenian Jakarta.
Kini omset bisnis Surya Abduh.
Telah mencapai ratusan juta rupiah.
Penjualan baju ia gunakan untuk membeli peralatan menjahit.
Dan material produk.
dengan pengalaman yang ortik dan beragam
bahwa sedatubnya hasilnya

epa menurut ketua iri
kedua adalah lorsque rejalita transaksi
perj alya untuk kejar manila
segala perapaannya ini hadir
di petapi sewaktu dia berhasil
mengembang untuk menangkap v sipil
menampilkan dos cuek mussim
Yang terletak di kawasan Pondok Gede Bekasi, Surya Abduh menjalankan usaha busana pengantin dengan label namanya sendiri.
Keberhasilan ini tidak terlepas dari peran Pingkan Pasla, manajer operasionalnya.
Bantuan ini membuat bisnis Surya Abduh memiliki konsep jelas, dilengkapi dengan bisnis plan yang tersusun rapi, serta promosi yang efektif.
Di era digital saat ini, di mana media online menjadi wadah populer untuk sebuah bisnis,
Media sosial dinilai paling efektif dan efisien.
Dalam menjalankan promosi produk Surya Abduh.
Selain untuk menjalin komunikasi, dalam media sosial juga bisa menampilkan hasil karya produk hanya dari sentuhan jari lewat ponsel cerdas.
Instagram juga menjadi kekuatan promosi yang luar biasa untuk menggait pasar yang diincar.
Jadi promosinya itu kita misalkan lewat Instagram. Sementara ini pemasaran kita lewat Instagram di @suryaabduh.
Setelah itu kita bekerja sama dengan beberapa wedding organizer.
Wedding planner, juga kita mengikuti beberapa exhibition, wedding exhibition juga untuk Surya Abduhnya juga.
Saat ini kita memang marketnya itu kelas A, B.
Ya, di kelas A sama B.
Untuk cara ininya biasanya kita awal sekali itu dari mulut ke mulut.
Setelah itu kita ikut ada kerjasama juga dengan beberapa wedding.
Bridestory kayak gitu-gitu juga.
Itu juga membantu kita untuk memasarkan juga secara tidak langsung.
Jadi kita cara grab untuk konsumennya sih seperti itu.
Pameran turut menjadi andalan dalam menerapkan strategi pemasarannya.
Sedang untuk segmen pasar, Surya Abduh masih menyasar pasar menengah ke atas.
Namun ia mengatakan menerapkan strategi pendekatan yang berbeda dalam menyasar tiap segmennya.
Harga saat ini itu sekitar dari 7,5 juta.
Itu sampai kita ada yang untuk persatuan ya, yang satuan ada yang 50 juta juga ada.
Harganya sendiri itu tergantung dari pertama material yang dipakai.
Bahan yang dipakai, terus detail-detail yang dipakai juga apa, kelasnya juga ada.
Terus kerumitan yang paling pasti sih kerumitan dari busana itu tersendiri.
Semakin rumit busananya.
Itu harganya pasti akan semakin mahal.
Karena kan kita kan juga jual ide, jual karya kan.
Jadi semakin rumit itu, jadi karya itu akan semakin mahal.
Di luar dari bahan dan material tersebut.
Dalam berbisnis, Surya juga banyak mengandalkan order by request dari kliennya.
Pemilihan mode desain busana hingga material yang akan digunakan dilakukan secara bersama-sama.
Pertamanya sih aku ngeliat dari Instagram sih Mbak, Bright Date itu.
Aku kan sering lihat-lihat.
Itu referensinya apa aja.
Terus waktu itu sempet nemuin ada dress yang itu yang klasik gitu kan.
Yang kayak tahun 1920.
Nah, itu aku suka banget.
Pas ngeliat-liat, ternyata yang desainernya Mas Abduh kan.
Terus aku searching-searching aja.
Aku lihat IG-nya, terus makin lama kayak makin bagus gitu.
Makanya waktu itu sempat dari Bandung langsung ke galerinya.
Dan itu sekali doang langsung cocok.
Aku tahu Mas Abduh itu dari teman aku.
Nanti tuh aku akan mengadakan acara yang bertemakan peranakan.
Terus juga aku nanya teman-teman aku, kira-kira desainer yang cocok sama gaya peranakan tuh siapa ya?
Terus akhirnya aku direferensiin teman-temanku ke Mas Abu ini.
Surya Abduh benar-benar menjaga kualitas untuk memuaskan pelanggannya.
Misalnya, ia hanya menggunakan teknik jahitan benang bordir untuk menghasilkan wujud koleksi tren busana pengantin.
Yang ia beri nama Tenggelam Dalam Rindu. Ciri khasnya yang paling Surya Abduh banget sih apa?
Ciri khasnya adalah saya bermain dari gradasi 9 warna benang. Oke.
surya abduh benar benar menjaga kualitas untuk memuaskan pelanggannya

oke boleh ditunjukkan sembilan warna benang
kenapa sembilan warna benang

filosofinya seperti itu
ini sembilan warna
iya ini terdiri dari sembilan warna benang
Di mana ada hijau, kemudian ada hijau metalik, kemudian ada coklat metalik, ada emas.
Emasnya di sini terdiri dari 4 macam benang emas.
Kemudian ada warna hitam, kemudian di dalamnya juga saya menggunakan warna coklat muda.
Coklat muda yang udah dilapisi oleh warna emas.
Jadi total semua benang yang ada dalam satu karya ini.
Ada 9.
Jadi saya tidak perlu menggunakan payet, tidak perlu menggunakan detail-detail lainnya, hanya kekuatan.
Demi kualitas, Surya Abduh tetap menggunakan tangan untuk beberapa hal yang di tempat lain mungkin menggunakan mesin.
Hal ini karena ia melihat mesin digital belum bisa menyamai tangan. Madunya
Apa sih, Mas, alasannya kok mau capek-capek?
Kan ada mesin loh yang bisa mempermudah.
Satu, hasilnya jauh berbeda.
Pada saat menggunakan mesin itu pasti teksturnya agak kasar.
Yang kedua originalnya juga.
Saya pernah mencoba satu motif bunga dengan tiga warna menggunakan komputer, itu warnanya jadi ngeblok.
Tidak keluar bisa menggradasi.
Sedangkan kalau manusia kan kita bisa mengendalikan, mesin kan tidak bisa mengendalikan gradasi warna itu sendiri.
Seperti yang saya bilang tadi.
Di setiap karya saya itu saya melukis menggunakan benang.
Dengan strategi ini, Surya bisa mendapatkan pelanggan yang tepat.
Omset cukup besar pun bisa didapat usaha yang baru berjalan sekitar 3 tahun ini.
Omset per bulan itu kita bisa sampai sedikit-sedikitnya itu kalau.
Kalau lagi peak banget ya, itu sekitar 300-an.
kalau slow slownya ya
Ya paling setengahnya.
satu ratus lima puluh sampai dua ratus
200. Itu bulan apa sih, Mbak, yang lagi? Dia.
Kalau rame itu biasanya sebelum Lebaran itu rame banget.
Karena banyak klien kita yang
Tapi di luar pernikahan ya, karena mereka bikin baju untuk Lebaran, satu keluarga biasanya kayak gitu.
Kalau misalnya pernikahan itu yang rame itu biasanya pertengahan tahun rame juga.
Sama menjelang akhir tahun sih.
Dalam membuat produk, Surya memulai dari proses mendapatkan ide.
Proses selanjutnya adalah pembuatan ilustrasi desain pakaian dengan bantuan ilustrator.
Setelah didapat desain baju, dilanjutkan dengan tahap pemotongan pola.
Kemudian pola digambar, lalu dibordir sesuai dengan pesanan yang diinginkan.
Selain teknik bordir, ada pula busana pesanan yang mengandalkan kekuatan payet pada motifnya.
Ia juga menjaga agar produknya tetap eksklusif.
Terkait dengan karya ini sendiri.
Bagaimana sih caranya Mas Abdul itu menjaga atau mungkin membuat konsumen itu jadi merasa puas makainya?
Merasa bangga pakainya, ikut senang juga makainya itu.
Gimana sih caranya Mas Abdul membuat itu semua ke klien itu, ke konsumen Mas Abdul? Tapi.
Jadi apa namanya? Untuk karya ini satu motif itu hanya saya peruntukkan untuk satu klien.
Karena memang saya tidak mau setiap orang yang menggunakan koleksi ini disamai oleh pengantin lainnya.
Jadi mereka membayar dengan angka yang tepat lah.
Dengan harga, dengan kualitas, dan tentunya dengan desain.
Jadi saya pun juga tidak mau koleksi saya itu menjadi pasaran.
Kalau semakin banyak motif ini saya repeat untuk beberapa klien.
Itu kemungkinan besar koleksi saya akan semakin.

jadi pasaran lah ya
Saat ini Surya mempekerjakan 8 orang karyawan tetap.
Guna memenuhi kepuasan konsumen, Surya ikut ambil bagian sebagai quality control.
Karena menurutnya kualitas produk adalah hal yang utama.
Surya juga berusaha agar produknya tidak sama dengan kompetitor.
Salah satu yang paling berpengaruh pada produk Surya adalah seni.
Karena seni adalah bagian dari hidup Surya Abduh.
Ia pun menganggap tidak hanya sebagai perancang atau pemakai, tapi juga penikmat seni.
dalam kehidupan air tersebut inbox decode dll
surya bersertif menjaga masyarakat ignored

Sejumlah pesohor negeri ini pun menggunakan baju rancangan Surya Abduh.
Sempat kemarin lebaran pengen banget pesen baju dari Kak Surya.
Tetapi karena pesanan Kak Surya yang sangat banyak, jadi belum rezekinya.
Tapi suatu saat saya ingin menggunakan hasil karya dari Kak Surya di acara yang benar-benar penting gitu.
Pokoknya untuk personal juga sebenarnya belum pernah ketemu sama Kak Surya.
Tapi baru via WhatsApp aja. Dari situ aku mengenal sosok yang sangat baik.
Dan semoga sukses terus, terus untuk karir Kak Surya. Doa yang terbaik buat Kak Surya.
Itu Indonesia sekali, bikin kebaya.
Karyanya bagus, unik, karena memang dia out of the box aja, keluar dari zona nyamannya.
Yang kebaya, tekstur kebaya yang biasa.
Tapi di tangan dia jadi sesuatu yang memang baru, something unique. Pokoknya kece lah.
Lewat usaha mode busana pengantin, Surya Abduh tidak hanya mengandalkan keahliannya,
Tetapi juga memberi manfaat bagi beberapa orang di sekitarnya.
Selain mempekerjakan karyawan tetap, Surya juga menggerakkan 8 orang perempuan di daerah Jakarta Timur.
Untuk memayat pesanan kain pengantin.
Alasan ini diambil karena ia ingin menciptakan lapangan pekerjaan bagi para ibu rumah tangga.
Biasanya lembaran kain yang telah dijahit diberikan sentuhan kemilau untuk memberikan kesan glamor.
Ya mudah-mudahan ke depannya tambah lancar kan. Jadi kita kerja sama dia juga sama-sama enak.
Jangan sampai di sini aja, kan gitu.
Karena namanya orang desainer kan ada naik, ada mundur kan gitu.
Kita ngasih pemasukan-pemasukan, jadi Mas Abdul ngikutin aluran saya.
Iya, jadi klop kita kerjasamanya.
Menjadi seorang pengusaha muda, Surya banyak menyerap ilmu dari sekelilingnya.
Pengalaman jatuh bangun membangun sebuah bisnis menjadi penyemangatnya untuk maju. Atau dari buku-buku aja deh.
Buat saya surprise juga ya, tapi saya tahu ya walaupun dia dulu secara apa ya, secara kepandaian.
Secara apa itu maksudnya rata-rata saja, tapi saya tahu dia punya passion.
Saya pikir untuk seorang desainer passion itu perlu banget.

Kemauan atau punya kekuatan juga untuk berusaha.
Dan saya pikir juga itu yang dilakukan Surya Abduh.
Saya pikir juga dia untuk sampai seperti saat ini juga tidak mudah ya.
Dia melalui berbagai hal, pengalaman yang bermacam-macam.
Karena saya juga dulu pernah dengar kalau Surya Abduh dulu tuh pernah menjadi seorang
Membuat sepatu. Terus kemudian yang terakhir saya dengar dia banyak membuat pakaian untuk pengantin.

Prestasi yang diterima dari bangku kuliah turut menunjang keberhasilan Surya Abduh saat ini.
Selalu kreatif dalam menciptakan ide baru dan memperluas pertemanan serta menjalin relasi.
Juga menjadi rahasia kesuksesannya.
juga menjadi rahasia kesuksesannya
Tipsnya satu, jangan pernah takut menyerah.
Jangan pernah takut mencoba.
Ya.
Saya selalu berpikir kalau kita takut mencoba, ya kita nggak akan pernah tahu.
Jadi kita coba dulu, baru kita tahu bagaimana kita harus melangkah.
Yang ketiga, apa namanya, konsisten, konsisten dalam berkarya, konsisten dalam berbisnis.
Dan yang keempat, bangkit sebelum terjatuh.
Perjalanan bisnis Surya Abduh memperlihatkan.
Bisnis fashion tidak semata menghasilkan produk bagus.
Tapi juga disertai kegigihan dan semangat.

pertama kegigihan dan semangat pantang menyerah